Jujur, saya tuh.
Saya nggak sanggup melihat bekantan.
Bekantan, tidak hanya bekantan sebenarnya.
Tetapi juga satwa liar lainnya.
Saya banyak mendapati bekantan dipukuli sampai mati.
Kemudian dagingnya diberi makan untuk hewan tambak.
Kemudian ada juga manusia memakan bekantan.
Kemudian dia menyiksa sampai tidak diberi makan.
Saya tidak tahan melihat itu.
Karena saya berpikir kita ini manusia.
Diciptakan oleh Tuhan.
Memiliki anugerah rasa.
Sesempurna-sempurnanya makhluk hidup.
Tetapi ketika melihat perbuatan manusia.
Yang merusak alam.
Kemudian memburu.
Satwa liar.
Saya tidak bisa membayangkan apa yang akan terjadi di masa.
Masa depan.

Indonesia.
Di sini tempat kita untuk
Melakukan rehabilitasi.

Jadi di Kalimantan Selatan sendiri memang masih minim komunitas anak muda yang peduli terhadap lingkungan.
Apalagi satwa liar, baru kita yang pertama.
Jadi komunitas anak muda yang membuat kegiatan tentang perlindungan atau konservasi satwa liar itu baru kita.
Kemudian tahun 2016 itu awal mulanya tahun 2013.
Lalu 2016 kita banyak memiliki program-program kegiatan konservasi.
Jadi 2013 waktu komunitas itu kita legalkan komunitas ini menjadi sebuah badan hukum.
Sehingga kita lebih leluasa untuk bergerak dalam melestarikan bekantan.
Amalia Rezeki, perempuan kelahiran Banjarmasin tahun 1988 ini memiliki perhatian yang besar terhadap bekantan.
Bekantan primata endemik berhidung mancung di Pulau Kalimantan.
Felis larvatus yang menjadi maskot Provinsi Kalimantan Selatan.
Bekantan secara status konservasi masuk dalam golongan terancam punah menurut Uni Internasional untuk Konservasi Alam atau IUCN.
Sementara itu, Lembaga Konvensi Perdagangan Internasional menggolongkan sebagai Appendix 1 atau tak boleh diperdagangkan sama sekali.
Amel, perempuan ini biasa disapa.
Ia membangun sebuah yayasan yang bergerak di bidang konservasi satwa liar.
Sahabat Bekantan Indonesia namanya.
Di yayasan ini bersama dengan teman-temannya, Amel memberikan sebagian besar hidupnya untuk melestarikan satwa-satwa tersebut, khususnya bekantan.
Nah, Mbak Mela, jadi mengapa bekantan? Maksudnya di antara banyak binatang yang lain, kenapa harus bekantan?
Apakah ada latar belakang emosional sesuatu dengan Bang Anton atau bagaimana?
Oke. Ketika kita melestarikan bekantan, kita sering bilang ini menyelamatkan lingkungan.
Kehidupan manusia. Karena satu bekantan ini ketika dia makan pucuk dedaunan itu membantu regenerasi hutan.
Pucuk-pucuk yang dimakan oleh bekantan akan memacu pertumbuhan pepohonan.
Kemudian yang kedua, ketika mereka makan buah, terus mereka berpindah dari satu tempat ke tempat lain, itu membantu penyebaran biji-biji tumbuhan.
Jadi secara langsung maupun tidak langsung, ketika kita melestarikan bekantan, kita juga melestarikan ekosistem yang ada di sekitar hidup kita.
Sahabat Bekantan Indonesia memiliki 5 program dasar yang disusun sedemikian rupa untuk memiliki tujuan akhir dalam upaya pelestarian bekantan.
Di antaranya sosialisasi dan edukasi, rescue dan rehabilitasi, pelestarian habitat, penelitian, serta ekowisata.
Dilakukan selama ini. Sahabat Bekantan Indonesia memiliki Satgas Rescue yang bertugas dalam setiap
Upaya evakuasi. Kasus yang ditemui pun beragam. Kebanyakan bekantan ini merupakan korban konflik.
Dengan manusia. Sedapat mungkin, Amel dan tim Satgas Rescue ini melakukan evakuasi untuk
Menghindari resiko lainnya yang dapat menimpa bekantan-bekantan tersebut.
Dari dulu semenjak saya bergabung dari tahun-tahun sebelumnya, dalam beberapa tahun itu kita bisa.
Merescue beberapa bekantan, mungkin salah satunya ada yang sempat baik itu secara dia terluka karena.
Mengganggu lahan perkebunan di dalam masyarakat.
Kemudian ada yang korban dari kebakaran. Dan ini hampir satu tahun itu rata-rata kita.
Merescue hampir 3 sampai 4 bekantan. Setiap yang terkena konflik masyarakat itu.
Selalu latar belakang mereka berbeda-beda. Maksudnya ketika ada yang mungkin karena.
Masyarakat tidak tahu ya, sehingga dia untuk menangkap, maksudnya adalah dia memukul atau.
Bagaimana sehingga bekantan itu.
Terluka ya kan. Ditambah lagi mungkin cara mereka ketika sudah menangkap dan mereka itu mengikat bekantan terlalu mungkin ya, terlalu erat.
Pasca dievakuasi dari rumah warga misalnya, bekantan-bekantan ini akan dibawa ke Pusat Rehabilitasi Sahabat Bekantan Indonesia.
Di sinilah kondisi mereka akan diperiksa dan diberikan.
Upaya medis berkelanjutan hingga memastikan mereka pulih seperti sedia kala.
Yang pasti kalau misalnya ada satwa yang baru datang, terutama bekantan, yang pertama harus kita cek itu pernafasannya.
Karena terus pulsusnya, tekanan darahnya, kemudian bisa kita lihat tingkah lakunya, apakah ada stres atau trauma yang lainnya.
Yang pertama yang pasti lukanya dibersihkan.
Kemudian kalau misalnya luka tembak ya pelurunya harus dikeluarkan.
Biasanya kita infus juga, kita lihat sesuai kondisinya, begitu penanganannya.
Iya, dari tahun ke tahun, Amel bersama SBI berhasil menyelamatkan bekantan-bekantan tersebut direhabilitasi.
Sebelum akhirnya dilepas liarkan kembali.
Sejak SBI berdiri, total sudah ada
Bekantan yang berhasil dievakuasi.
Tak mudah bagi Amel harus menyaksikan satwa-satwa ini terancam keberadaannya.
Dengan banyaknya ancaman terhadap bekantan, Amel sebisa mungkin menebar virus cinta satwa.
Juga cinta lingkungan kepada siapa saja yang ia temui.
Tak hanya sesekali, namun sesering mungkin Amel berkunjung ke berbagai instansi pendidikan.
Tak hanya memperkenalkan bekantan, namun juga mengajak mereka untuk turut melestarikannya.
Berbagai upaya untuk melestarikan satwa dan lingkungan memang bukan perkara mudah, butuh waktu dan proses.
Proses yang tak sederhana.
Namun Amalia Rezeki tak pernah berhenti melangkah.

Nyaris 7 tahun menceburkan diri berkecimpung di dunia konservasi.
Pedih, perih sudah dirasakan Amalia Rezeki.
Namun dalam perjalanannya, Amel merasa beruntung karena banyak pihak yang mendukung setiap niat baiknya.
Satu persatu, perlahan-lahan Amel terus bangkit.
Kini Sahabat Bekantan Indonesia sudah memiliki stasiun riset sendiri yang berada di kawasan Pulau Curiak atau sekitar 15 km dari pusat kota Banjarmasin.
Stasiun riset ini dikelola bersama dengan Universitas Lambung Mangkurat, tempat Amalia Rezeki mengajar.
Untuk menuju ke sini, dari pusat kota Banjarmasin kita dapat menggunakan perahu selama kurang lebih 5 menit.
Di sini kita akan disambut dengan rimbunnya tanaman mangrove rambai yang tumbuh asri.
Tentu kita tidak mungkin menyelamatkan bekantan tanpa melestarikan habitatnya.
Sehingga kita perlu memperluas kegiatan restorasi mangrove Rambai.
Mangrove rambai karena itu salah satu juga sumber utama pakan bekantan.
Dan itu juga salah satu jenis vegetasi dominan yang ada di Kalimantan Selatan.
Mangrove rambai atau Sonneratia caseolaris.
Dalam hal ini kita juga menjadikan kawasan stasiun riset Bekantan itu menjadi pilot project.
Karena stasiun riset bekantan di Pulau Curiak ini merupakan satu-satunya percontohan di luar kawasan konservasi.
Untuk bagaimana mengelola habitat bekantan berdampingan dengan kehidupan masyarakat.
Lokal yang ada di sekitar.
Ada banyak aktivitas yang dapat dilakukan di stasiun riset ini.
Salah satunya yakni penelitian ilmiah.
Stasiun riset di Pulau Curiak ini merupakan stasiun riset dengan ekosistem lahan basah.
tempat ini merupakan stasiun riset bekantan
Ini merupakan stasiun riset bekantan pertama di dunia.
Selain itu, stasiun riset ini juga merupakan habitat bekantan yang berada di luar kawasan konservasi.
Di dalamnya banyak ditemukan beragam spesies flora maupun fauna.
Tak hanya bekantan, melainkan juga berbagai macam spesies lain seperti burung,
Biota lahan basah, serta tumbuhan lahan basah.
Hingga kini, stasiun riset ini berhasil menelurkan 15 jurnal ilmiah.
Karena Pulau Ciriak ini kita tahu kondisi geografisnya sangat memungkinkan.
Untuk ditumbuhi flora dan fauna yang sangat beragam.
Sehingga kami sangat terbantu dengan adanya flora fauna yang beragam tersebut.
Untuk melengkapi data-data penelitian kami.
Kami sudah meneliti di sini sekitar setahun.
Untuk penelitian struktur populasi bekantan.
Serta untuk struktur populasi tanaman-tanaman mangrove yang ada di sini.
Kemudian kami juga dapat mengembangkan diri di sini.
Untuk lebih mengenali bagaimana laboratorium di alam.
Keragaman hayati yang dimiliki oleh Stasiun Riset Bekantan Pulau Curia.
Yang terletak di Kabupaten Barito Kuala ini.
Menjadi potensi riset dan wisata yang penting untuk dikembangkan.
Amel beserta tim di Sahabat Bekantan Indonesia.
Memanfaatkan aset ini pula sebagai arena ekowisata.
Selain terhibur dengan suasana stasiun riset yang asri dan sejuk,
Wisatawan juga memperoleh pengetahuan baru tentang flora maupun fauna.
Mereka juga akan diajak berkeliling menggunakan perahu.
Untuk berburu pose-pose lucu bekantan maupun satwa-satwa lain.
Yang ditemui langsung di habitat aslinya.
Jadi di sini tempat wisatanya emang beda dari wisata lainnya.
Di sini sensasinya lebih baru ya.
Di sini kita dapat pengalaman baru.
Terus di sini kita bisa susur sungai.
Yang mana sungainya itu bersih banget, jernih banget.
Terus kita bisa lihat bekantan.
Selain itu, di sini juga ada arboretum.
Terus di sana nanti disediakan barcode.
Jadi di situ kita bisa scan pakai HP.
Ntar kita dapat pengetahuan-pengetahuan dari barcode tersebut.
Jadi di situ langsung linknya ke internet.
Ntar di sana ada banyak banget pengetahuan.
Kalian harus coba ke sini juga, oke?
Dengan masyarakat sekitar Pulau Curiak.
Yang berhasil untuk diedukasi dan diajak bekerja sama.
Menjaga kelestarian hutan mangrove Rambai ini.
Perlahan lahan namun pasti, berbagai manfaat mulai dirasakan.
Tak hanya kestabilan ekosistem bagi populasi-populasi yang ada.
Namun juga warga yang tergabung dalam kelompok tani.
Dan nelayan peduli mangrove Rambai Lestari ini memperoleh dampak positif.
Udah lama, sudah dari 2000.
2015 kan sudah gabung Bapak di sini.
Dan bapak kan dari nelayan, terus penangkap-penangkap ikan.
Dan pulang Abah, Bapak gabung di sini.
Sekaligus memelihara membibitakan penanaman rambai.
Selain pada itu Bapak cari ikan di sini.
Dan di sini adanya tanaman-tanaman rambai-rambai ini.
Maka ikan-ikan itu bertelur di sini.
Wah, ini kan Bapak kan punya kapal, terus kan ada wisatawan misalnya.
Dari misalnya kunjungan dari mana-mana misalnya kan.
Pak, jemput ulun di Jambatan Barito.
Apa jemput ulun di Berangas.
Atau bisa jual langsung di rumah Bapak langsung.
Ini naik kelotok bapaknya bapak nih.
Berhasil merangkul warga sekitar untuk berpartisipasi dalam upaya konservasi ini.
Membuat Amel juga bersemangat mengajak wisatawan-wisatawan yang hadir.
Untuk mengambil peran dalam pelestarian hutan mangrove Rambai.
Yang merupakan habitat utama bekantan ini.
Yakni dengan ikut menanam bibit mangrove rambai.
Nah, upaya penanaman mangrove ini.
Menjadi salah satu upaya untuk menambah daya dukung hidup bekantan.
Kita tanya sekarang, Mbak Amel, kalau jenis mangrove yang ditanam ini apa sih?
Sebenarnya ini adalah jenis mangrove riparian ya.
Yang artinya menghuni sebagian besar vegetasi di ekosistem sungai.
Mengapa kita memilih ini?
Karena memang banyak kita temui.
Vegetasi dominannya adalah mangrove rambai atau dalam nama ilmiahnya Sonneratia caseolaris.
Dan ini merupakan salah satu program utama dari Sahabat Bekantan Indonesia.
Karena kita berupaya keras untuk mendukung hidupnya populasi bekantan.
Karena ini adalah salah satu sumber pakan utama bekantan.
Tapi masih banyak sekali fungsi dari penanaman mangrove rambai ini.
Terus maju, mengatasi segala halang rintang serta keterbatasan yang ada.
Dengan strategi matang adalah jalan yang Amel pilih.
Untuk asal lestarinya bekantan, maskot Kalimantan Selatan ini.

Ini apa saja sih ancaman hidup mereka yang ada?
Memang kalau secara alami wajar dalam sebuah ekosistem.
Faktor internal seperti kelambatan reproduksinya bekantan.
Itu memang kita amati setiap tahun tidak selalu menghasilkan anak.
Itu dari sisi internal.
Kemudian dari segi ekosistem ada predator-predator alami.
Seperti ada buaya, kemudian elang dan biawak dan lain-lain predator lainnya.
Kemudian yang lebih parah predatornya adalah manusia.
Kenapa manusia? Karena kita sering melakukan alih fungsi lahan.
Kemudian juga ada kebakaran hutan, walaupun secara alami maupun disengaja ya.
Kemudian perburuan liar itu masih cukup masif dilakukan.
Baru-baru kemudian tahun kemarin ya 2019 kita itu berhasil menggagalkan.
Perdagangan Internasional Bekantan bersama teman-teman juga.
Kemudian kegiatan yang mengancam adalah
Perdagangan ilegal, perburuan liar, ada yang mengkonsumsi.
Ada yang menjadikan hewan peliharaan.
Nah, itu yang biasanya lebih cepat membuat terjadinya.
Penurunan populasi bekantan dan kerusakan habitat.
Menebar virus konservasi adalah angan yang selalu Amalia Rezeki upayakan tiada henti.
Beragam cara pun ia lakukan untuk meredam ancaman-ancaman yang hadir.
Bagi keberlangsungan hidup bekantan juga satwa liar lainnya.
Salah satunya dengan membuka sekolah konservasi.
Sekolah ini dapat diikuti oleh siapa pun dari kalangan mana pun.
Yang memiliki perhatian khusus terhadap lingkungan.
Dengan memanfaatkan lokasi di stasiun riset bekantan di Pulau Curiak pula.
Sekolah ini mendapatkan materi-materi tentang konservasi.
Di sini pula lah Amel mencoba semasif mungkin menularkan ide-idenya.
Dalam bidang pelestarian lingkungan.
Selain materinya yang menarik,
Siswa sekolah konservasi juga dapat praktik langsung di lapangan.
Sangat banyak ilmu yang saya dapatkan.
Yang pertama, setelah saya mengikuti kelas konservasi yang diajarkan.
Oleh tadi Ibu Amel, saya ada ingin mengembangkan juga di daerah saya.
Soalnya kan saya ini bukan asli daerah Kalimantan Selatan.
Saya berasalnya dari Nias, Sumatera Utara.
Nah, di daerah saya itu juga ada maskot daerah saya, yaitu Beonias.
Dan saya ingin melakukan konservasi dan mengikuti metode yang dilakukan.
Oleh Ibu Amel ini untuk saya aplikasikan di daerah saya.
Ini terinspirasi banar, kenapa bisa seorang Ibu Amel bisa memiliki ide yang luar biasa.
Untuk melindungi maskot di daerahnya.
Kini, selain bergerak di bidang konservasi bekantan,
Amel juga masih menjalankan tugasnya sebagai dosen pendidikan biologi.
Di Universitas Lambung Mangkurat.
Lewat jalan inilah Amel bersinergi dengan kampus tempatnya mengajar.
Untuk bekerja sama bergerak di bidang konservasi ekosistem lahan basah.
Apa yang Amel lakukan bersama dengan sahabat bekantan Indonesia pun
Disambut baik oleh universitas negeri di Banjarmasin ini.
Bahkan, stasiun riset bekantan di Pulau Curiak pun diresmikan oleh Rektor ULM tersebut.
Kita melihat program-program yang dilaksanakan oleh SBI.
Foundation ya, Sahabat Bekantan Indonesia itu sesuai dengan visi dan misi kita.
Karena ULM itu memiliki visi menjadi perguruan tinggi yang unggul di bidang lingkungan lahan basah.
Dan Kalimantan ini merupakan wilayah yang memiliki area.
Lahan basah yang sangat luas ya.
Kalau overall di Kalimantan ini mungkin sekitar 400 ribu hektar ya.
Dan ini merupakan wilayah yang perlu dijaga kelestariannya.
Karena daya dukung lingkungan itu juga penting bagi kehidupan kita manusia ini.
Perjuangan panjang yang Amel lakukan berbanding lurus dengan apa yang ia capai kini.
Di bulan Oktober 2019 lalu, Amel baru saja menerima penghargaan di Kamboja.
Sebuah ajang penghargaan bergengsi di bidang lingkungan antar negara di ASEAN.
Pahit getir yang Amel rasakan, cucuran keringat yang mewarnai hari-harinya.
Serta setiap keberhasilan yang ia capai tak pernah lepas dari dukungan orang-orang di sekeliling.
Salah satu peran adalah sang ibunda yang tak pernah lepas.
Mendoakan putrinya dan mendukung penuh kegiatan Amel.
Sebenarnya tidak mendukung, sebenarnya keberatan.
Soalnya ini banyak tantangan, banyak ini kendala dan resikonya tinggi.
Masuk hutan, keluar hutan, di sungai, di laut itu sebenarnya kada mendukung.
Tapi karena ini tugas mulia, pekerjaan mulia, mau kada mau saya mendukung.
Dan demi kelangsungan kehidupan kelestarian alam dan sekitarnya.
Maka saya berdoa mudahan dia diselamatkan dalam pekerjaan.
ketika berdoa kemudian berdoa
ketika berdoa kemudian berdoa
ketika berdoa kemudian berdoa

Setiap doa dari orang tua membuat Amel selalu merasa lebih kuat dalam menjalani kegiatannya.
Sesulit apa pun tantangannya, selalu ia coba hadapi sebijak mungkin.
Saya ingin banyak pihak lagi yang bisa melakukan hal-hal yang lebih besar untuk konservasi.
Tidak hanya kami, kami hanya orang-orang kecil yang tidak memiliki kemampuan besar.
Kami bukan pemegang kebijakan.
Yang bisa memberikan perlindungan besar untuk sebuah wilayah yang memiliki hutan.
Dengan keanekaragaman hayatinya yang luar biasa. Kami berharap para pemegang kebijakan.
Pihak-pihak swasta juga turut andil dalam upaya konservasi satwa liar dan hutan.